Transjakarta membuka tiga rute baru yang mulai beroperasi pada Selasa 10 November kemarin.
Ketiga rute anyar dengan kode layanan TR1 atau TR2 A10 akan diuji cobakan secara gratis selama 2 pekan ke depan.
Lantas bagaimana uji coba tiga rute baru Transjakarta?
Sudah ada produser lapangan kami Nabila Putri di depan Stasiun Gondangdia, Jakarta.
Selamat pagi Nabila, bagaimana kepadatan penumpang di rute terbaru Transjakarta?
Apakah sudah banyak masyarakat yang mengetahui adanya rute baru ini?
Selamat pagi Heranov dan juga Ratu.
Saat ini saya berada di halte Gondangdia.
Ini merupakan titik keberangkatan dari 3 rute terbaru Transjakarta.
Yang berada persis di seberang stasiun KRL Gondangdia, Jakarta Pusat.
Dan untuk pagi ini Heranov dan juga Ratu tampak belum ada antrean ataupun kepadatan dari penumpang.
Yang ingin mencoba layanan ataupun jalur terbaru dari Transjakarta.
Yang diperkenalkan dan juga diresmikan pada Selasa 10 November 2020 kemarin.
Untuk ketiga rute baru yang diberi nama TR1, kemudian juga TR2 dan juga JAK 10.
Ini ketiganya berangkat dari halte Gondangdia menuju ke titik yang berbeda.
Kalau TR1 ini menuju ke Stasiun Senen, kemudian untuk TR2 ini menuju
Ke Balai Kota Jakarta dan juga untuk Jak 10A ini menuju ke arah Cikini.
Dan untuk pagi ini meskipun memang belum tampak adanya antrean ataupun kepadatan penumpang.
Yang ingin mencoba rute baru dari Transjakarta. Namun kalau dari pantauan kami,
Heranov dan juga Ratu, armada ataupun Transjakarta yang berangkat dari halte Gondangdia ini.
Rutin hilir mudik ini sudah sekitar 5 sampai dengan 10 menit.
Sekali tetap berangkat meskipun memang tidak ada antrean ataupun kepadatan penumpang di halte Gondangdia tempat saya melaporkan.
Dan ketiga rute baru ini semakin melengkapi layanan ataupun mobilitas yang diberikan oleh PT Transjakarta.
Kemudian dengan adanya 3 rute baru ini diharapkan dapat semakin meningkatkan mobilitas masyarakat.
Terutama masyarakat yang menggunakan.
Menggunakan transportasi umum itu sendiri.
Dan sebagai tambahan untuk 3 rute baru Transjakarta ini disiapkan sebanyak total 24 armada.
Ini terdiri dari 8 unit bus ukuran sedang ataupun medium untuk rute TR1.
Yang menuju ke arah Stasiun Senen, Heranov dan juga Ratu.
Kemudian ada 4 unit bus ukuran sedang untuk rute Gondangdia sampai dengan ke Balai Kota.
Ini yang berbeda.
Kalau yang dua sebelumnya TR1 dan TR2 ini menggunakan bus ukuran sedang.
Kemudian yang untuk Jak 10A rute Gondangdia sampai dengan Cikini ini menggunakan 12 unit mikrotrans.
Yang sama-sama berangkatnya dari halte Gondangdia tempat saya melaporkan saat ini.
Dan untuk masa uji coba yang berlaku selama 2 pekan.
Terhitung dari 10 November kemarin hingga 2 pekan ke depan.
Ini masyarakat tidak dikenakan biaya untuk mencoba layanan dari rute terbaru.
Baru Transjakarta ini.
Namun masyarakat harus tetap membawa kartu uang elektronik untuk melakukan tap in dan juga tap out.
Sebagai data bagi PT Transjakarta itu sendiri.
Sementara untuk unit mikrotrans Jak 10A yang menuju ke arah Cikini,
Ini bisa tetap tidak dikenakan biaya ataupun gratis jika menggunakan kartu Jaklingko sebagai alat pembayarannya.
Dan jam operasionalnya juga sama, Heranov dan juga Ratu.
Sebagaimana dengan unit Transjakarta lainnya.
Yang sudah ada sebelumnya, yakni mulai dari pukul 5 waktu Indonesia Barat hingga pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Karena memang ketiga rute baru Transjakarta ini diperkenalkan kepada masyarakat di masa PSBB transisi DKI Jakarta.
Dan melihat juga COVID-19 yang masih cukup tinggi di DKI Jakarta.
Maka penerapan protokol kesehatan yang ketat juga diterapkan di rute-rute terbaru Transjakarta ini.
Di antaranya penumpang wajib mengenakan masker.
Juga diberlakukan pembatasan dari kapasitas.
Penumpang itu sendiri.
Sementara itu, Heranov dan juga Ratu.
Baik Nabila, kalau memang 2 pekan ke depan akan digratiskan,
Tapi jam operasional apakah sama dengan rute-rute yang lainnya?
Jam 5 pagi sampai pukul 10 malam.
Dan bagaimana dengan untuk layanan memudahkan warga untuk mengisi ulang?
Atau top up kartu tapin, apakah juga disediakan di sana nantinya?
Kalau dari pantauan kami,
Halte ini memang berbeda dengan halte pada umumnya.
Heranov dan juga Ratu.
Di mana memang halte ini hanya mengambil sisi ataupun ruas jalan.
Yang berada di kawasan Jalan Cut Mutia.
Seberang KRL, stasiun KRL Gondangdia maksud kami.
Sehingga memang tidak tampak adanya booth ataupun tenda khusus.
Untuk masyarakat dapat mengisi kartu uang elektronik ya.
Namun masyarakat bisa melakukan tap in dan juga tap out pada unit bus itu sendiri.
Tapi untuk 2 pekan ke depan.
Sebagaimana yang saya sampaikan.
Heranov dan juga Ratu, ini memang belum dikenakan biaya apa pun.
Bagi masyarakat yang ingin mencoba rute Transjakarta terbaru ini.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Nabila Putri.